Seorang wanita yang duduk di atas sepeda motor di persimpangan jalan ini tiba-tiba ditangkap sejumlah laki-laki dewasa.
Korban dinaikkan ke mobil pick up yang langsung meninggalkan lokasi.
Video berdurasi 30 detik yang diambil oleh seorang warga pada 7 September ini viral di media sosial.
Polres Sumba Barat Daya NTT yang menyidik kasus yang dikenal sebagai kawin tangkap ini.
Sabtu petang telah menetapkan 4 orang tersangka.
Sebelumnya, polisi menemukan korban berinisial DM di salah satu rumah pelaku di Desa Wewewa Barat.
Dari empat tersangka, seorang di antaranya adalah pria yang berniat memperistri korban.
Karena tak ada laporan dari pihak keluarga, polisi menggunakan laporan model A sebab terpenuhinya unsur perbuatan pidana.
Kita menggunakan laporan polisi model A yang ditemukan langsung oleh penyidik ya.
Tindakan kepolisian ini merupakan langkah cepat ketika melihat adanya postingan di salah satu.
Media sosial yang viral tentang kawin tangkap atau penculikan pada saat itu.
Berdasarkan pemeriksaan tersangka, aksi kawin tangkap ini diketahui oleh keluarga besar kedua pihak.
Kawin tangkap memang menjadi budaya sebagian masyarakat Sumba.
Seorang pria bersama keluarganya menangkap seorang wanita yang disukai untuk dijadikan istri.
Hal ini dilakukan karena keluarga mempelai pria tak mampu menyanggupi tuntutan adat dari keluarga mempelai wanita.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.